Dokter, gimana kandungan saya baik-baik aja kan, dok?
Kandungan ibu gak apa-apa, baik-baik aja, jadi ibu gak usah panik.
Dokter, ini hasil USG-nya.
Terima kasih, Sus.
Nah, ini hasil USG nya, Bu.
Nanti pada saat sudah masuk minggu ke-12.
Ibu sudah bisa lihat jenis kelaminnya apa.
Makasih ya, Dok.
Sama-sama, sekarang Ibu istirahat aja dulu.
Saya permisi ya.
Ya.
Allah, lindungilah mama dan calon.
Belakang bocor.
Lan, kunci Lan.
Hei, buka! Buka gak?
Lindungilah Roman ya Allah.
Semoga dia gak kenapa-napa.
Lindungilah dia ya Allah.
Kini menjadi tugasku.
Sama seperti menjaga hidupku.
Inilah janji hati.
Yang akan selalu kutepati.
Hidup pun akan kuberi.
Asal Wulandari.
Perasaan gue ketemunya lu terus ya.
Ini tukang ojek di Jakarta lu doang?
Sama, gue juga mikirnya begitu.
Nanti kalau gue udah kerja, udah sukses.
Anterin gue ke Rumah Sakit Jakarta Internasional ya.
Tiap naik motor ojek gua rumah sakit.
Sekarang rumah sakit lagi.
Aduh, gue mau jengukin orang.
mama udah di rumah sakit kok tangannya sebentar ya ma
Aduh, Rahman sakit banget, Rahman.
ma pas tunggu di sini
Maaf, Mas.
tunggu di sini
tunggu di sini
Iya, Sus.
Allah.
Harus terjadi seperti ini sih, Sapa?
Apalagi di luar negeri.
Wulan ke mana sih? Kok belum datang juga?
Gimana kandungan saya baik-baik aja kan, Dok?
Kandungan ibu gak apa-apa.
Baik-baik aja, jadi ibu gak usah panik.
Dokter, ini hasil USG-nya.
Terima kasih, Sus.
Nanti pada saat sudah masuk minggu ke-12.
Ibu sudah bisa lihat jenis kelaminnya apa.
Makasih ya, Dok.
Sama-sama, sekarang Ibu istirahat aja dulu.
Saya permisi.
Iya.
Aku takut kalau Mas Andika lihat.

Aku pasti akan diceraikan.
Kenapa semua ini terjadi?
Di saat aku mulai mencintai Mas Andika.
Ketika aku mulai bahagia bersama keluarga ini.
Kenapa ya Allah?
Mama kenapa sedih, Ma?
Tadi dokter bilang kandungan mama baik-baik aja kan?
Mama tadi cuma terharu aja abis lihat hasil USG ini.
Mama kenapa lagi, Ma?
Ma, aku panggilin dokter ya, Ma.
Nggak usah, Rahman.
Mama cuma butuh istirahat aja.
Kok mama jadi aneh gini ya?
Dia kayak gak mau ngeliatin hasil.
USG itu.
aku takut ma
Mungkin perasaan aku aja kali.
Mungkin karena lagi hamil, mood mama jadi nggak kontrol.
Mama bener gak mau dipanggil dokter?
Gak usah, mama mau tidur aja.
Ya udah, Rahman tunggu di luar ya, Ma.
nah gitu aja
Mama gimana keadaannya?
Baik-baik aja kan?
Terus kandungannya gimana?
Mama baik-baik aja kok.
Alhamdulillah kandungannya juga selamat.
Itu aku mau ketemu sama mama.
Mama tadi bilang mama gak mau diganggu dulu.
Udahlah, biarin mama istirahat dulu.
Kamu dari mana aja sih, Lan?
Kok jam segini baru datang?
Kamu habis ketemu Gibran kan?
Stop, stop, stop. Nyampe juga akhirnya.
Main cabut aja.
Padahal gue kan mau bikin puisi lagi buat bini gue yang kedua.
Wulan, apa sih yang ada di pikiran kamu?
Kamu keluar rumah diam diam.
Coba ya kamu bayangin kalau di rumah gak ada kakak.
Siapa yang nganter mama ke rumah sakit?
Terus gimana kondisi mama?
Lan, kamu punya sopan santun gak, Lan?
Kamu gak seharusnya keluar rumah diam-diam.
Kakak.
Kamu bukan pencuri kan, Lan?
Kamu punya sopan santun kan?
Kok kakak jadi kasar gini sih sama aku?
Yang pencuri itu siapa?
Menurut aku pencuri itu adalah orang yang diem-diem ngambil nomor Gibran di handphone aku.
Kakak sendiri tahu nggak sopan santun?
Kakak tuh gak berhak, Kak.
Kakak gak berhak.
Nyuruh Gibran mutusin aku.
Tapi kamu udah mulai kurang ajar sama kakak.
Ini emang pertama kalinya dalam hidup aku.
Aku marah sama Kak Rahman.
Kakak tahu kenapa?
Karena kakak itu udah gak adil sama aku.
Kakak gak berhak nyuruh pacar aku putusin aku, Kak.
kamu mau udah melihat emas kakak atna itu
udah gak dikuasai
aku enak banget